Eh, dia kan orang sakti, kita tabrak aja nyok.
Siapa?
Kebo.
Nggak kebagian kue Lebaran.
Kebagian pih kue kebo.
Lu pakai ngaku janda segala.
Eh, Tin, otak lu dipakai dong, Tin.
Lu tahu kagak?
Kalau lu ngaku cerai.
Itu sama aja lu ngaku janda ame tuh orang bule.
Ngaku dioplok-oplok.
Itu kan cuma alasan aja, Bang.
Abis dia tuh bule nanyain KTP gue mulu.
Otak lu tuh kudu dipakai dong.
Kalau tuh bule sampai mata gelap.
Nah, lu diperkosa, bisa berapa?
Gue juga yang repot.
Eh, lu dasar poncolongok bin togok.
Pokoknya lu mesti hati-hati, Tin.
Gue gak mau tahu.
Begitu lu pulang dari rumah bule.
Ih, kan abang yang nyuruh, Bang.
Mas, terima kasih banyak ya.
Udah mau menolong saya.
Rasanya hari udah hampir gelap.
Kalau begitu saya mau pamit pulang dulu.
Ibu sudah merasa sehat?
Udah mendingan, Mas.
Udah agak sembuh.
Ya udah, kalau gitu hati-hati di jalan ya, Bu ya.
Makasih banyak ya.
Lagi sih, Kus.
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak tahu jaya
Kita udah kagak karuan banget, Bos.
Apa aja kita makan, Kus.
Eh, Gus, tunggu dulu, Gus.
Di depan ada cewek no.
Oh, no depan.
Mas kalau nggak salah teh. Pasti mudah-mudahan bisa menolong kita, Jai.
Kok lu kenal, Kus?
Jangan-jangan dia mau bunuh ya? Dia mau nyerang saya ya? Duh, gimana dong nih?
Apaan, Gus? Selesai.
Gak kebagian kue lebaran, kebagian pih kue kebo.
Siapa yang ulang tahun gua salah.
Benernya sial. Aduh.
Udah kena kue ulang tahun.
Udah kena tendang lagi.
Udah kena ginian ditendang lagi, Kus.
Tunggu dulu, tunggu.
Ini ada Imas di sini.
Imas, ngapain di situ?
Temen kita kan.
Ada yang ngedorongin saya, nggak tahu.
Kita mabok kentut, Gus.
Ngapain ada di sini malam-malam?
Gak tahu, tadi kayak ada yang ngedorongin tapi nggak ada orangnya.
Eh, tahu nggak, di sini emang tempatnya serem.
Banyak orang kesambet.
Ya udah deh, anterin pulang dong. Ayo, Pantin. Aduh. Aduh.

Kita bukan mabok minuman, mabok kentut.
Mabok kentut, mabok tai kebo lagi.
Kita kayak pendekar mabuk tuak, Bos.
Hei, cepat.
Pahit dan bau. Perutku tidak bisa menerima darah gembel kayak kamu.
Cepat pergi.
ini karna titing dan farman

Ternyata tumbalku salah orang.
Ternyata dia seorang gembel.

Bukan urusanku! Bukan urusanku!
Saya teh udah lama ngemis terus.
Supaya raja perubahan, Tuan Raja.
Pekerjaan di sini.
Jadi pelayan pun mau, Tuan Raja.
Ya, jadi pelayanku saja.
Terima kasih Tuan Raja.
Mau dikasih salah keluarganya.
Aku tentu mau.
Terima kasih, Tuan.
Akhirnya dapat kerjaan di sini.
Iya Tuan, sambil dinyanyiin ya Tuan ya. Ya.
Yang lima.
Datang.

Kamu, dia bukan anak kecil, tapi keluarga besar babi ngepet.
Mengganggu saja.
Raja Babi, saya serahkan tumbal kualitas nomor 1.
Mutu terjamin, model paling akhir dan langka di dunia.
Mentang-mentang babi cebol.
Kamu ngasih tumbal cebol.
Ini namanya tumbal diskon, kurang ajar.
Juga dibayar diskon sama dia.
Sabar, Raja Babi.
Bukan masalah tumbalnya.
Begini, jubah saya terbakar.
Oleh mustika merah perempuan sakti.
Saya juga tidak tahu.
Tunggu, aku lihat dengan kuku saktiku.
Dia mau macam-macam dengan pengepetan kita.
Bawa tumbal ini ke belakang.
Ajak main-main.